Cuma dikeluarin mungkin tahun ini doang.
Antusias adalah kata yang tepat menggambarkan semangat Sobat Rupiah.
Untuk segera memiliki uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Seperti salah satunya di layanan penukaran uang kantor pusat Bank Indonesia.
Beragam usaha pun dilakukan untuk dapatkan uang peringatan dengan nominal 75
Rp5.000 ini. Saya ambil yang tanggal 19. Saya pesan jam 3 lewat masih bisa.
Nungguin dari web itu dari jam 2 ya.
Yap, bagi Sobat Rupiah yang ingin mendapatkan uang peringatan 75 tahun RI,
Jangan lupa daftarkan diri terlebih dahulu dengan klik campaign box Uang Peringatan 75 Tahun RI.
Yang terdapat pada laman utama website Bank Indonesia di www.bi.go.id.
Atau langsung melalui https://pintar.bi.go.id.
Setiap pemegang KTP hanya dapat memperoleh satu lembar saja.
Selain itu, karena mengerti akan besar.
Antusiasme Sobat Rupiah yang ingin memiliki uang peringatan kemerdekaan 75 tahun RI.
Bank Indonesia juga membuka jalur kolektif.
Jalur ini memungkinkan satu orang mengikutsertakan minimal 17 kolega pada proses penukaran.
Penukaran dapat dilakukan di kantor Bank Indonesia baik pusat maupun perwakilan.
Serta di bank umum yang telah ditunjuk dan bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Nah, untuk proses pengambilannya memang dilakukan pembatasan ya Sobat Rupiah.
Hal ini dilakukan agar tetap dapat menjaga protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Seperti di kantor pusat Bank Indonesia yang hanya melayani 300 orang per hari.
Sehingga sobat yang datang tetap bisa menjaga jarak aman.
Sobat juga jangan lupa nih menggunakan masker saat datang untuk proses penukaran.
Dan juga membersihkan tangan dengan hand sanitizer.
Bagi Sobat Rupiah yang belum mendapatkan uang peringatan 75 tahun RI,
Tenang ya, karena Bank Indonesia mencetak dengan jumlah yang banyak, yaitu 75 juta lembar.
Sedangkan bagi Sobat Rupiah yang sudah dapat jadwal penukaran,
Ikuti persyaratan dan protokol kesehatan saat penukaran.
Aku bangga bisa mendapatkan uang peringatan Rp75.000.